Ratusan massa ini sebelumnya berencana menghadiri sidang vonis banding kasus tes swab Rumah Sakit Umi dengan terdakwa Rizieq Shihab.
Namun, setelah Pengadilan Tinggi DKI Jakarta menolak permohonan banding Rizieq, massa melakukan aksi protes serta mencoba merangsek masuk ke area Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Polisi mencoba menghalau massa dengan menggunakan gas air mata. Petugas turut mengamankan sejumlah massa yang diduga sebagai provokator.
Pengadilan Tinggi DKI Jakarta dalam sidang vonis hari ini menolak permohonan banding Rizieq Shihab dan dua terdakwa lain atas perkara hasil tes swab Rumah Sakit Umi Bogor.
Pengadilan Tinggi DKI Jakarta tetap memvonis Rizik 4 tahun penjara di tingkat banding.
dengan putusan nomor dua ratus sepuluh atas nama terdakwa muhammad rizik sihab itu dijatuhi tindana empat tahun pada pengadilan negeri jakarta timur dikuatkan di pengadilan tinggi dikai jakarta
Sementara itu, kuasa hukum Rizieq Shihab, Sugito Atmo Prawiro kepada cnnindonesia.com berencana mengajukan kasasi terkait putusan banding ini.
Sugito menyatakan seharusnya Rizik bisa bebas dalam jerat kasus tersebut.
Ia menuding kasus ini hanya sekedar perkara politik yang tidak sesuai dengan objektivitas dan fakta hukum yang ada.
Sebelumnya pada pukul 9 pagi, Polres Metro Jakarta Pusat telah mengalihkan arus lalu lintas di depan Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Ratusan massa yang hendak menuju pengadilan tinggi juga sempat diadang oleh petugas.
Ada beberapa pendukung dari MRS yang akan datang ke sidang di
Pengadilan Cempaka Putih. Namun sudah kita himbau untuk mereka membubarkan diri karena saat ini sedang masih dalam masa PPKM.
Jadi belum boleh ada kerumunan.
Pembubaran massa yang rencananya akan menghadiri sidang MRS ini sengaja dilakukan lantaran dinilai melanggar protokol kesehatan.
Dan menyebabkan kerumunan massa yang dapat menimbulkan klaster baru penyebaran COVID-19.
Tim Liputan CNN.